Kita akan baca bagaimana gambaran situasi yang terjadi selama sidang sengketa Pilpres pada Jumat pagi tadi.
Dan juga bagaimana what's next atau setelahnya sudah bersama kami melalui sambungan Skype.
Ada Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Udayana, Jimmy Usfunan.
Pak Jimmy, selamat malam.
3 hari yang lalu kalau tidak salah kita juga sempat ngobrol di Connected.
Tapi waktu itu masih sebatas analisa yang sifatnya prediksi.
Hari ini sudah digelar Jumat pagi tadi sampai dengan pukul 15.
Bagaimana Anda membaca gambaran sidang atau selama perjalanan sidang dengan pembacaan materi gugatan disampaikan oleh BPN.
Seperti apa Pak Jimmy?
Pertama itu sidang tadi belum ada kejelasan berkaitan dengan permohonan yang mana yang digunakan.
Apakah tanggal 24 Mei ataupun 10 Juni.
Nah, sebenarnya.
Ketidakjelasan ini dimulai karena bentuk dari akrobatik kuasa hukum dua.
Yang mencoba melihat peraturan Mahkamah Konstitusi nomor 4 2000.
Tidak ada tahapan berkaitan dengan perbaikan.
Dan kemudian itu seolah-olah itu dibuat suatu tindakan perbaikan.
Dan kemudian itu dikembalikan kepada Mahkamah Konstitusi sendiri dalam sidang pendahuluan.
Sehingga akhirnya memunculkan perdebatan-perdebatan di antara pihak.
Termohon, pihak-pihak terkait termasuk Bawaslu dalam sidang tadinya.
Nah, tapi dalam hal ini yang menjadi menarik adalah ketika tadi Mahkamah Konstitusi menambah durasi waktu.
Yang harusnya perbaikan permohonan itu tanggal
Sorry, perbaikan jawaban dari permohonan itu tanggal 12 Juni menjadi tanggal 18 Juni.
Nah, sekiranya di sini Bawaslu pihak terkait ataupun pihak termohon.
Ini perlu juga meng counter apa yang menjadi lampiran atau perbaikan-perbaikan yang 10 Juni itu.
Nah, meskipun Mahkamah Konstitusi tidak memutuskan tadi apakah yang dipakai 10 Juni ataukah 24 Juni.
Tapi dari arah-arahnya dengan mengarahkan kepada adanya durasi waktu tambahan.
Maka kemungkinan perdebatan perdebatan itu akan muncul pada sidang pembuktian nanti.
Nah, yang kalau kita lihat.
Perbaikan 10 Juni yang tadi dibacakan oleh pihak pemohon.
Kalau dibandingkan dengan 24 Mei, itu ada dua sinyal sebenarnya yang dilakukan oleh pemohon.
Mei itu pemohon lebih menekankan pada permohonan yang sifatnya kualitatif.
Jadi dia hanya coba menghindari dari penghitungan hasil suara.
Makanya dalam petitumnya tidak ada perolehan suara yang benar menurut versi pemohon.
Seperti yang terlihat di tanggal 10 Juni perbaikan itu.
Nah, sedangkan 10 Juni baru pemohon mencoba menggabungkan antara kualitatif dengan kuantitatif.
Seakan akan kemudian masih berharap bahwa Mahkamah Konstitusi lebih menekankan pada persoalan kualitatif dengan persoalan TSM tadi.
Makanya persoalan TSM tadi itu masih tidak ada relevansi dengan apa pengaruh.

jadi makanya persoalan tsm tadi itu masih tidak ada relevansi dengan apa pengaruh dari tsm

Sehingga dalam permohonannya tadi akhirnya ditaruh duluan yang sifatnya kualitatif duluan, baru pendekatan kuantitatif itu belakangan.
Ada 15 poin dalam petitum yang sudah disampaikan oleh tim kuasa hukum 02, tim kuasa hukum BPN tadi melalui kuasa hukum.
Anda melihat gini, tadi ada pernyataan atau ada pertanyaan lah ya ketika dari Yusril Ihza Mahendra menanyakan.
Ini harus menjawab atau jawaban yang harus disampaikan nanti dari gugatan yang mana?
Karena ada dua petitum yang berbeda.
Memang seperti apa dan harus seperti apa?
Dan yang sesuai atau apa ya, sesuai dengan hukum acara MK yang mana ini?
Yang nantinya dianggap sah atau keabsahannya dijamin?
Mahkamah Konstitusi juga tadi tidak memberikan satu jawaban.
Apakah yang dijawab oleh para pihak terkait termohon dan Bawaslu itu, apakah petitum dari permohonan 10 Juni?
Ataukah yang 24 Juni? Eh, 24 Mei, maaf. Iya.
Nah, Mahkamah Konstitusi hanya lebih melemparkan tergantung dari masing-masing pihak untuk membaca situasi semacam ini.
Nah, tentunya memang ini sebenarnya bola panas yang dilemparkan oleh pemohon.
Dengan melihat sebenarnya PMK itu sudah membatasi tidak ada kelengkapan, perbaikan kelengkapan.
Tapi kemudian dicoba dicari-cari pola supaya kemudian bola itu dilemparkan ke Mahkamah Konstitusi.
Akhirnya Mahkamah Konstitusi menggunakan pendekatan dari asas audi et alteram.
Dan kemudian musyawarah, akhirnya muncullah tambahan durasi waktu itu sampai tanggal 18 Juni sebelum jam 9 di persidangan itu.
Nah, tapi kalau yang menjadi persoalan dalam hal ini.
Tetap pihak terkait dan pihak Bawaslu ataupun termohon.
Semestinya tetap menyampaikan apa yang menjadi jawaban jawaban yang memang.
Kalau misalnya itu bisa dilakukan terhadap perbaikan, ya sudah itu dijawab.
Kalau kita lihat sebenarnya antara perbaikan 10 Juni dengan 24 Mei.
Itu bedanya hanya ada 5 soal berkaitan dengan petitum.
Pertama, di dalam perbaikan permohonan 10 Juni itu.
Hal ini sebelumnya tidak pernah diomongkan di permohonan yang pertama.
Jadi kelihatan pemohon yang pertama itu mau untuk mengajak.
Supaya jangan sampai hitung hitungan hasil, mereka punya keraguan di situ.
Yang samar-samar adalah juga isi.
Isi permohonan atau isi dari gugatan dari BPN dari 02.
Yang banyak banyak diperkirakan atau banyak yang.
Ya, banyak juga yang bilang bahwa ini terlalu banyak dalil.
Terlalu banyak teori, terlalu banyak kutipan.
Seperti misalnya dari pengamat asing.
Kemudian juga kemarin saya sempat singgung melalui link-link.
Atau dari tautan-tautan berita?
Iya, memang sebenarnya kalau.
Tautan-tautan berita, kemudian dalil-dalil yang diungkapkan oleh para ahli.
Yang dari 16 ahli itu kemudian dikutip dalam permohonan.
Sebenarnya itu sia-sia.
Dan itu hanya buang-buang energi dan buang-buang waktu.
Karena memang pola mereka, pola pihak 02 itu ingin mengarahkan kepada kualitatif.
Padahal kalau kita lihat konstruksi dari Undang Undang Dasar.
Undang undang pemilu, undang undang MK.
Termasuk peraturan Mahkamah Konstitusi.
Sengketa di dalam Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah sengketa hasil.
Bukan sengketa proses seperti di Bawaslu.
Atau kemudian ke peradilan tata usaha negara.
Atau ke Gakkumdu.
Nah, kalau bicara persoalan sengketa hasil.
Maka kemudian obyek gugatannya.
Atau permohonannya adalah keputusan hasil penghitungan suara oleh KPU.
Atau oleh termohon.
Nah, versi dari termohon itu harus dibandingkan dengan pemohon.
Misalnya termohon di keputusan itu.
Pasangan 01 55,5, kemudian pasangan 2 46, sekian.
Nah, kemudian di versi dari pemohon harusnya itu didudukan.
Nah, baru dicek mana yang salah.
Mana yang salah di kabupaten mana, provinsi mana, kemudian atau di beberapa provinsi.
Baru kemudian bicara persoalan kualitatif.
Berkaitan dengan TSM.
Nah, ketika bicara persoalan pelanggaran TSM.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Itu harus sifatnya nasional.
Itu terjadinya misalnya di.
Katakanlah berkaitan dengan Kapolsek di Pasirwangi, Garut.
Itu kemudian dianggap bahwa ini berlaku untuk seluruh Indonesia.
Padahal bicara persoalan TSM.
Itu kan dilakukan oleh struktur.
Aparat-aparat penegak hukum.
Kemudian akhirnya itu dilakukan secara rapi.
Dan itu harus dibuktikan.
Apakah ada bukti otentik enggak?
Misalnya perintah dari Kapolri.
Perintah kepada Kapolda.
Kapolda, kemudian kepada Kapolres, Kapoltabes.
Baru sampai di bawahnya.
Begitu juga KPU pusat sampai di KPP.
Kita akan lihat nanti perkembangannya, pembuktian jawabannya akan seperti apa.
Masih ada agenda sidang kedua Selasa 18 Juni.
Terima kasih Pak Jibi sudah kembali bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
terima kasih pak jibi